Mama, ini fotonya. Pelan ya.
Gak manja ya, Ncus ya. Iya. Iya dong, Oma. Iya dong, Uncu. Mau jadi anak.
Cucu oma tersayang nih ya.
Lagi lanjut main.
Mau istirahat dulu di kamar ya.
Kamu temenin Rena main ya.
Iya, gak apa-apa, Bu. Ibu istirahat aja.
Kamu sama Ncus ya.
Iya Ibu, sama-sama Ibu.
Tadi Rena denger gak ya?
Rena kayaknya gak denger kali ya.
Mau masak apa, Bu Gemoy?
Gak diangkat sama Suganda.
Siapanya sih, Mas?
Kita nggak sia-sia lah.
Tadi kita olahraga, kamu olahraga?
Tadi kamu berantem, aku.
Tapi setidaknya kan kita jalan-jalan.
Gak harus naik mobil kamu terus.
Kita coba sesuatu hal yang baru.
Suaranya kenceng banget.
Dari siang kan belum makan.
Kita makan di situ aja yuk.
Lagi siapin makan siang ya?
Aku bantuin ya, Mah.
Aduh, gak usah, kamu kan capek baru pulang.
Biar mama aja.
Ada di kamar lagi istirahat.
Oh, Sa.
Tadi Mama lihat waktu Nino pulang.
Kok kayaknya mukanya kesel gitu?
Apa lagi masalah ya?
Kalian berantem.
Kita berdua malah happy banget liburannya.
Cuma karena dengar papa lagi sakit.
Jadi kita khawatir langsung pulang kan.
Itu ya.
Kalau kalian happy, mama juga lebih senang lagi kok.
Mungkin lagi kecapean aja kali ya.
Biasanya kan kalau kecapean tuh bad mood jadinya.
Iya juga sih.
Tadi aku dikasih tahu sama mamaku.
Foto pas pernikahannya Mbak Andin sama Nino. Terus aku disuruh sama mama buat ambil fotonya.
Ini Mama simpan foto itu takut kamu lihat, kan nanti nggak enak.
Aku baik-baik aja, lagian juga kan itu udah lewat.
Nino juga udah janji sama aku, dia udah ngelupain semua masa lalu dia.
Benar, kamu gak apa-apa.
Ya udah kalau gitu fotonya mama ambil, mama kasih kamu, nanti tolong kasih Mama Sarah.
Apa itu, Man?
Ini Pak, foto-foto yang kemarin di gudang.
Mama mau kasih Elsa. Nanti Elsa kasih ke Bu Sarah.
Dia bilang sih nggak apa-apa, Pa. Ya itu kan udah masa lalu, Pa, ya kan?
Untung aja gue yang ngeliat duluan. Kalau sampai Nino lihat ini, bisa gawat. Bisa ketahuan kalau mama nggak pakai anting yang jatuh waktu itu.
Aku barusan udah pesen ojek online buat kirim foto ini ke mama.
Jadi aku ke depan ya, mau nunggu di depan aja, takutnya ojeknya udah datang.
Bentar ya, Ma.
Bu, mau dua ya?
Saya mau telur, saya yang pilih sendiri.
Kamu apa jangan?
Apa sih kamu?
Kenapa nggak terbiasa ya?
Makan di warung kayak gini ya?
Enakan pakai tangan ya.
Saya pernah makan di warung makan kayak gini.
Hmm, sama siapa?
Kamu punya mantan pacar?
Coba kamu ceritain dong, Mas.
Tentang masa lalu kamu biar aku tahu.
Udah enakan sih Al.
Papa tadi emang.
Belum makan juga sih.
Saya makan di warung makan.
sama pak cik
Kamu bikin aku melting deh, Mas.
Kamu romantis banget sih.
Kamu makan sama papa di warung?
Seneng tau mas aku dengarnya.
Makasih ya, Bo.
Mas, mumpung kita lagi di Bogor.
Kamu masih inget gak sih dulu aku pernah ke rumah almarhumah nenek aku?
Aku mau ketemu sama Bu Alma.
Yang tempat kamu atau kamar itu.
Kamu kan yang ngebuat aku jadi kesel, marah.
Tempatnya di samping suami.
Kalau ada masalah, kalau ada apa-apa tuh ngomong.
ya udah gitu
sekarang udah tetap nak organize